Calon Gubernur DKI Jakarta petahana Basuki Cahayapurnama membantah dirinya bolos kerja pada saat berkunjung ke Blitar, Jawa Timur Senin lalu.
Ahok menjelaskan kunjungan dirinya bersama Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat.
Dan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri ke Blitar tidak menyalahi tugasnya sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Menurutnya, selama kunjungan masih dilakukan di dalam negeri, bukan ke luar negeri, dirinya dan Jarod tidak perlu mengajukan izin kerja.
Sebelumnya, Ahok dan Jarot pada Senin lalu berziarah ke makam Presiden pertama Indonesia Soekarno di Blitar, Jawa Timur.
Bersama Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri dan sejumlah calon kepala daerah lain yang diusung PDI Perjuangan.
Dalam kesempatan itu, Ahok Jarot berkenalan sekaligus berdiskusi.
Dengan sejumlah kader PDI Perjuangan, termasuk Wali Kota Surabaya Tri Risma Harini yang juga turut mendampingi.
sejumlah kader pdi perjuangan termasuk wali kota surabaya tri risma harini yang juga turut mendampingi